Tim SAR gabungan Satpol Air Polres Gresik hingga Rabu petang masih belum menemukan 4 orang ABK.
Yang menjadi korban kapal tenggelam di Pelabuhan Gresik.
Sementara salah satu orang tua korban ABK menangis histeris mengetahui anaknya hingga kini belum ditemukan.
Suryati Sinaga menangis histeris di depan kantor Satpol Air Polres Gresik.
Perempuan asal Cirebon ini semakin histeris dan spontan memeluk Juprianto, salah satu korban selamat.
Supriyati menangisi Andri Laksamana Saragih, anaknya yang menjadi salah satu awak kapal Dewa Ruci Perkasa yang masih hilang.
Menurut dia, kontaknya terakhir dengan Andri terjadi pada Minggu malam yang lalu.
Dia berharap anaknya segera ditemukan dalam kondisi selamat.
Kami Kontak terakhir dengan Malam Minggu. Malam Minggu. Ada pesan-pesan Nggak ada. Minta pindah kapal.
Selama 2 bulan baru 2 kali.
Sementara itu, tim gabungan menghentikan proses pencarian 4 korban di lokasi tenggelamnya kapal Dewa Ruci Perkasa.
Saat proses penyelaman, tim SAR sempat kehilangan posisi bangkai kapal Dewa Ruci karena selalu bergeser.
Selain itu, akibat arus yang sangat kencang, tim menyelam juga tidak bisa melihat bangkai kapal ini.
Akhirnya setelah 6 jam melakukan pencarian,
Terpaksa proses penyelaman dihentikan dan akan dilanjutkan kembali pada hari ini. Ya, kita tidak bisa melakukan penglihatan, kita hanya berpatokan kepada tali yang sudah kita siapkan. Kedalaman itu 30.
Kapal motor Dewa Ruci Perkasa yang bermuatan 1.000 ton semen jurusan Kalimantan.
Pada Selasa siang tenggelam setelah lambung kapal pecah dan bocor.
Akibat menabrak kapal motor vertikal Surabaya yang tengah.
Akibatnya 4 ABK hilang dan 9 lainnya berhasil ditemukan.